Ratusan tugas medis PNS dari 10 puskesmas yang berada di area dinas Kota Timika melakukan aksi demo pada Selasa pagi tadi.
Demo ini untuk menyampaikan aspirasi kepada anggota DPRD Mimika terkait keterlambatan insentif mereka yang tertunda.
Peserta demo dari 10 puskesmas di kota Timika ini terdiri dari perawat, bidan, dan dokter.
Aksi mereka di kantor DPRD Mimika untuk menyampaikan aspirasi bahwa hak-hak mereka berupa insentif tunjangan perbaikan penghasilan atau TPP periode pertama, yaitu Januari hingga Maret yang belum terbayarkan.
Aspirasi ini diterima oleh Ketua Komisi C Elminus Mom dan langsung mengajak perwakilan tugas medis dari 10 puskesmas melakukan pertemuan.
Sementara itu aktivitas pelayanan medis masih berjalan oleh tenaga medis non-PNS.